Pak Jaya sudah banyak membantu saya.
Tapi kenapa kamu serahkan semua harta dan aset pada Cynthia?
Ada sesuatu hal yang mendesak, Pak Jaya.
Dan ya nggak mungkin saya jelaskan.
Terima kasih, Pak.
Gak apa-apa, Pak Jaya.
Cynthia, kamu dengar.
Mama jangan marah-marah mulu dong.
Aku tuh bosen banget deh ngedenger mamah tuh marah-marah.
Mendingan sekarang kamu ke pengacara kamu.
Kamu ganti surat berharga itu atas nama aku.
Jadi ini semua soal uang.
Kalian jangan berisik atau aku ceburin Syifa sekarang juga.
Kamu jangan lakukan itu.
Kamu jangan berani-berani ngancam aku ya.
Sekarang aku yang pegang kendali.
Mendingan sekarang kamu ke pengacara kamu.
Jangan buang-buang waktu.
Aku nggak tahu ya.
Sampai kapan kamera handphone aku ini akan bertahan?
Jadi mendingan sekarang kamu pergi ke pengacara kamu.
Atau aku udah pegel yang ngurusin Syifa.
Jadi mendingan sekarang kamu ke pengacara kamu aja.
Dan Gavin nanti akan telepon kamu.
Dan dia akan kasih tahu di mana lokasi kamu untuk meletakkan surat berharga itu.
Aku mau senang-senang dulu sama anak kamu.
Hapus Syifa.
Semua akan baik-baik saja.
Aku akan menyelamatkan Syifa.
Apa pun akan aku lakukan.
Aku jalan dulu sekarang.
Aku akan ke kantor Pak Jaya.
Jadi ternyata Cynthia ada di sana.
Aku tahu betul di mana tempat itu berada.
Tante tahu di mana keberadaan Cynthia.
Cepet kasih tahu.
Makhluk itu di sana.
Tante akan tahu akibatnya.
Kalau tante berbohong nanti.
Tante tidak bohong.
Kita ke sana sekarang. Yaudah, ayo.
Makasih, Pak Jaya.
Pak Jaya sudah banyak membantu saya.
Tapi kenapa kamu serahkan semua harta dan aset pada Cynthia?
Ada sesuatu hal yang mendesak, Pak Jaya.
Dan ya nggak mungkin saya jelaskan.
Terima kasih, Pak.
Gak apa-apa, Pak Jaya.
Tolong jangan sakiti anak aku, Syifa.
Aku mohon jangan masukkan dia ke bathtub.
Kamu tenang aja.
Asal Afif melakukan apa pun yang aku mau.
Cynthia, kamu tenang.
Aku yakin Afif akan ngelakuin apa pun yang kamu mau.
Aku akan pegang janji kamu, Bella.
Aku kangen sama dia.
Aku pengen ketemu Syifa.
Oh, kamu udah kangen banget ya sama Syifa.
Tahan aja dulu kangen kamu.
Kamu ada ide nggak? Aku bosen banget nih di sini.
Oh, atau ide aku aja ya?
Gimana kalau kita tenggelamin Syifa?
Tenggelamin Syifa sekarang aja kali ya.
Aku mohon kamu tolong jangan sakiti Syifa.
Kamu itu kan juga seorang ibu.
Kamu gak boleh sakitin seorang anak demi kepentingan diri kamu sendiri.
Kamu tuh nasihatin aku terus ya.
Aku tuh udah muak dinasehatin, Bella.
Kak, ada apa kamu manggil aku ke sini?
Rafiq, ada masalah besar sekali.
Tadi di depan teras ada orang datang sekarat dan sekarang orang itu mati.
Iya, orang itu mati sekarang.
Dan kamu tahu, Cynthia dengan Gavin kabur membawa Siva.
Kok bisa, Kak?
Rafiq, saya mau tanya ya sebagai kakak kamu.
Kamu harus jujur.
Apa kamu ikutan berkomplotan dengan mereka?
Kamu sekongkol dengan mereka?
Kenapa Kak Sylvia menuduh aku seperti itu?
Jangan-jangan Laura atau Cynthia membocorkan namaku.
Awas mereka kalau sampai nyeret-nyeret aku.
Rafiq, kamu jangan diem aja.
Jawab pertanyaan saya.
Jangan bilang ya, kamu sekongkol dengan mereka.
Ingin menghancurkan keluarga saya.
Kamu pikir saya nggak tahu?
Kamu itu kan pacaran sama Laura.
Kamu deket kan sama dia?
Kamu itu adik saya, Rafiq.
Kamu mau menghancurkan saya?
Ternyata kamu dalangnya.
Kelihatannya Kak Sylvia cuma menduga-duga saja.
Kalau begitu, aku harus tetap tenang di hadapan dia.
Jangan sampai dia curiga.
Kamu kok bisa-bisa nuduh aku seperti itu, Kak?
Darah daging kamu sendiri, Kak.
Mana mungkin aku mencelakakan anggota keluargaku sendiri.
Bagus kalau memang kamu tidak ikutan sama komplotan mereka.
Saya tuh mau minta tolong sama kamu.
Kamu lihat kan kehidupan saya.
Dari dulu sampai sekarang.
Selalu saja banyak masalah.
Semuanya tuh nempel kesialan di dalam hidup saya.
Saya gak mau tua saya tuh sengsara.
Saya pengen hidup tenang, Rafiq.
Kamu kan adik saya satu-satunya.
Kamu harus sabar.
Itu kuncinya, Kak.
Kalau kamu sabar.
Aku yakin kamu pasti akan mendapatkan ketenangan yang kamu inginkan selama ini.
Tapi sampai kapan harus sabar?
Hadapi semua dengan tegar.
Kamu pasti akan mendapatkan kebahagiaan.
Rumah tempat Cynthia menyekap Syifa ada di daerah sini.
Ini sesuai alamatnya sama yang dikasih Tante Laura.
Katanya Tante Laura itu rumah lamanya dia.
Terus di mana rumahnya?
Rumahnya nomor 18.
Iko, kita parkir di sana aja ya.
Ayo, kita cari rumahnya.
Kita udah muter-muter.
Tapi belum ketemu juga rumahnya di mana.
Kita cari terus aja ya.
Kita cari sampai ketemu.
Yaudah, kita cari ke sana.
Duh, lama banget sih.
Kok sampai sekarang Gavin belum juga nelpon aku ya?
Afif udah gak sayang sama anak kamu ya, Bella?
Enggak, Afif pasti bakal ke sana.
Aku yakin dia bakal ngelakuin itu demi anaknya.
Iya, tapi kenapa lama banget?
Kenapa sampai sekarang Gavin belum juga ngasih kabar ke aku?
Kamu sabar dong.
Mungkin aja Afif lagi macet di jalan.
Aku yakin dia pasti datang.
Ya oke lah, aku akan tunggu sebentar lagi.
Bella, anak kamu manis banget deh.
Lebih manis kalau aku ceburin kali ya.
Cynthia, kalau sampai kamu menyakiti anak aku gak bakal maafin.